Emangnya kenapa sih?
Enggak sih, tapi Papa tahu kan kalau Papa nggak bisa tinggal di rumah Olga.
Itu kan rumah Papa sendiri.
Olga juga kangen sama Papa.
Ya udah, pokoknya Papa mau datang ke sini.
pak itu lagi tanganku
Pak, saya permisi, Pak ya.
Semua orang boleh mengenalmu.
Tapi kamu sebagai anak.
Itu harus tetap hormat sama ibu dan bapak kamu.
Jakarta itu kan dekat.
Kenapa kamu gak tengok ibu kamu?
Jangan lawan bapak, Ga.
Bapak pekerja banting tulang.
Untuk besarin kamu.
Nggak tahu, Bu.
Kalau Olga juga ingin mencari kesenangan di luar.
Dan bukan cuma itu aja kan, Bu.
Olga cari uang buat ibu dan juga buat bapak.

Dari selentingan-selentingan yang Bapak dengar.
Apa benar kamu sudah punya suami dua orang?
Pak, kenapa Bapak selalu benci sama Olga selama ini?
Selalu nuduh Olga yang enggak-enggak.
Dari dulu sampai sekarang.
Itu semua bohong, Pak.
Bu, Olga nggak mungkin melakukan hal yang seperti itu, Bu.
Lagian juga Bapak dengar dari siapa sih?
Tidak dari siapa-siapa.
Ngerti nggak sih?
Olga, Ibu minta kamu jujur pada kami.
Apa pun kesalahan kamu, kami akan memaafkan.
Bu, kenapa ibu jadi berpihak pada bapak?
Ibu nggak percaya lagi sama Olga?
Olga, kalau kamu tidak mau jujur, keluar dari rumah ini.
dan jangan lagi berpikir pikir sama saya
Jangan rusak keluarga ini dengan kelakuan kamu.
Ngusir aku.
Aku juga udah gak betah tinggal di rumah ini.
Sempit, bau, dan banyak penyakit.
Nggak usah sedih, Bu.
Anggap saja telur busuk itu udah hilang dari rumah kita.
Tapi telur busuk itu satu-satunya anak kita, Pak.
Selamatkanlah dia, ya Allah.
Kamu di sini?

kita sudah putus apa yang kamu lakukan disini
itu yang saya ingin jelaskan ke kamu
Ke kamu. Sudah, sudah, Pak. Ada telepon dari Pak Herman.
Kamu bilang sama Pak Hermain, saya lagi syuting di luar kota.
Sana cepet.
Dasar apa lagi?
Kamu boleh putusin aku, tapi kamu tidak bisa mengusir aku begitu aja.
Lu kenapa enggak ini rumahku kok? Ada telepon dari Pak Iwan. Kamu pintar dikit apa jadi orang? Heh, bilang sama Pak Iwan, saya lagi jumpa.
Siapa yang bikin kamu kayak gini?
Hah? Siapa? Aku begini karena aku sendiri. Aku.
sampai ke sana
siapa yang bikin kamu seperti ini

Kamu.
Biar kamu jadi pintar, bukan jadi bodoh.
Cari alasan apa?
Ini kok mainin laki-laki terus.
Kenapa emang kau aku mainin laki-laki? Hah?
Kamu ngatain aku buaya betina.
Siapa yang bikin aku jadi buaya betina kalau bukan kamu, bego? Dengar ya? Mulai sekarang kita putus. Ih, emang kita udah putus.
Semua bikin
mulai sekarang kita putus

wah bikin aku pusing
Kok jadi mual-mual gini sih?
Mbak masuk angin kali.
Kecapean. Udah sana.
Sana. Kamu bikin aku tambah.
Mbak, jangan-jangan Mbak hamil lagi.
Udah berisik sana, tambah pusing.
Aduh. Apa jangan-jangan aku hamil?
Kalau sampai hamil.
Dok, kalau saya mau gugurin kandungan biayanya berapa ya?
Istighfar, Bu. Anak itu titipan juga rezeki dari Allah.
Kalau saya boleh sarankan, Ibu jangan menggugurkan kandungannya.
Sekalipun ayahnya tidak jelas.
Nggak usah ceramah deh, Dok.
Sekarang saya mau nanya nih, biaya untuk gugurin kandungan saya berapa?
Saya ini dokter.
Tidak bisa menggugurkan kandungan.
Itu bertentangan dengan kode etik kedokteran.
Alah, ya udah kalau nggak bisa, saya juga bisa ke dukun kok.
Kenapa, sayang?
Maagku kambuh lagi.
Kata dokter aku kena gejala tipes.
Bos. Pa.
Aku.
Perlu uang nih.
Papa kan baru aja transferin kamu 100 juta, sayang.
Ma, usaha papa lagi seret loh.
Tapi ini penting, Pak.
Ini masalah hidup dan mati.
Ayahku kan banyak utang.
Kalau nggak bayar, dia dibunuh gimana?
Lagian kan sisanya buat aku berobat, Pak.
Ya udah, ntar Papa transferin ya.
Tapi nggak banyak.
Kok 10 juta sih, Pak?
Abis itu aku janji gak akan minta-minta lagi.
Ya udah, ntar Papa transferin ya.
Kamu tinggal di sini ya.
Nanti kalau aku tinggal di sini syutingnya berantakan.
Tapi besok aku mesti pulang.
Tuh, tuh, tuh.
Ya udahlah ya.
Papa berangkat ya.
Aduh.
Bu, sakit, Bu.
Tenang, tenang.
Tenang.
Ya, Mbak. Tenang, sambil berdoa.
Tolong kembalikan anakku ke jalan yang benar ya Allah.
Dulu dia anak yang solihah.
Menurut orang tua.
Kembalikan dia seperti dulu ya Allah.
Kalau sekarang dia lupa.
Hamba mohon ya Allah.
Kembalikan dia ke pangkuan kamu.
Ya Allah.
Ma.
Kamu.
aku butuh kamu
kamu di mana
kamu di mana
kamu di mana
Halo.
Ya, Pak, sebentar.
Mbak, telepon lagi nih dari Pak Hermain.
Papa kangen loh.
Papa mau ke situ ya. Papa.
Papamu datang.
Ada apa ya, Pak?
Emangnya kenapa sih?
Itu kan rumah Papa sendiri.
Olga juga kangen sama Papa.
Pokoknya Papa mau datang ke situ.
Papa mau ajak kamu ke pertemuan sama teman-teman bisnis Papa.
Tapi masalahnya kan Olga.
Udahlah sayang, pokoknya Papa mau ke situ.
Olga gak suka dipaksa kayak gini.
Kalau Papa paksa Olga terus.
Olga bisa bunuh diri, Pa.
udahlah kamu tunggu aja di situ ya
Ya. Olga udah bilang.
Nggak mau ke pertemuan apa pun juga.
Jangan terlalu tegang gitu dong, Mbak.
Ingat kesehatan Mbak Olga.
Mbak Olga kan belum pulih betul.
Aduh, nggak tahu deh, aku pusing banget.
Mas Iwan ingin aku nemenin dia untuk nemuin rekan bisnisnya.
Sementara Bang Julfi juga pengen aku ketemuan sama dia.
Dan yang lebih parah lagi.
Pak Harmen ingin aku nemenin dia ke pertemuan.
Dan dia ngajak aku, kalau aku sampai nggak ikut.
Dia mau ngebeberin rahasia pernikahan aku sama dia.
Sabar ya, Mbak.
Kamu harus ikut aku, sayang.
Sampai jumpa.